Jumlah kasus terkonfirmasi positif COVID-19 masih terus bertambah.
Pemerintah mengumumkan tambahan 5.272 kasus baru di Indonesia.
Sehingga jika diakumulasi, total kasus positif COVID-19 menjadi 463.007 orang.
Sementara itu hingga pukul 12 waktu Indonesia Barat,
Diumumkan tambahan 3.000 pasien yang sembuh dan totalnya kini 388.094 orang.
Kemenkes lewat situs satgascovid19.go.id juga mengumumkan penambahan 111 pasien positif yang meninggal dunia.
Sehingga saat ini totalnya menjadi 15.148 jiwa.